Petinggi Partai Gerindra dan Partai Kebangkitan Bangsa bertemu dengan petinggi Partai Nasdem di rumah sekretariat bersama Koalisi Gerindra PKB pada Kamis siang.
Para petinggi partai tersebut tidak menampik adanya pembicaraan koalisi dalam pertemuan tersebut.
Kedatangan Wakil Ketua Partai Nasdem Ahmad Ali bersama petinggi partai disambut oleh Ketua Harian DPP Gerindra Sufmi Dasco dan Wasekjen PKB Saiful Huda.
Para petinggi ketiga partai melakukan pembicaraan tertutup selama 1 jam lebih.
Usai pertemuan berlangsung, para petinggi partai tidak menampik adanya pembicaraan koalisi menjelang Pilpres 2024.
Bahkan secara terang-terangan Gerindra dan PKB menyambut baik jika Partai Nasdem memutuskan bergabung dalam koalisi.
Kontestasi politik ini, pilpres ini masih sangat lama.
Tapi hawanya mulai terasa dari kemarin-kemarin.
Dan ini menurut kami perlu untuk kita cairkan.
Perlu untuk kita.
Buat menghadapi kontestasi ini menjadi politik yang gembira.
Kita berbeda, bukan berarti kita bermusuhan.
Bahwa politik itu sangat dinamis, ya.
Semua kemungkinan-kemungkinan juga akan bisa terjadi. Ya.
Ya, tadi kita bicara-bicara di dalam sesuatu yang.
Penting buat masa depan demokrasi Indonesia.
Bahwa ini adalah contoh yang baik bagaimana kita mempertontonkan dan memberi teladan kepada masyarakat kita.
Meskipun pilihan dan partai masing-masing itu berbeda, tetapi kita tetap membicarakan masa depan Indonesia dalam kebersamaan.
Dan hari ini Nasdem datang di sekretariat bersama Gerindra dan PKB, diterima oleh PKB dan Gerindra.
Ini adalah contoh yang baik.